Ih, Arin, lo bikin gue jantungan aja deh.
Katanya makan pizza sendirian.
Ya iyalah makan sendiri, orang pizza-pizza gue.
Yaudah, lo liat Michelle gak?
Gue denger-denger dari anak IPS, katanya si Michelle tuh nekat tau gak sih ngelewatin wilayah IPS.
Udah gitu dia bawa Rifki kabur lagi.
Lo gak mikirin apa?
Nih ya gue kasih tau, bokap lo tuh sayang banget sama lo, Rifki.
Lo tuh makin ke sini gue perhatiin makin peduli ya sama gue.
Sampai urusan gue sama bokap gue mau lo bantuin, mau lo urusin.
Aku gak pantas jadi ketua OSIS.
Asal lo tau ya.
Gue gak suka kalau ada orang yang sok tau menilai gue, padahal dia gak tahu apa-apa tentang gue.
Mau tahu apa-apa tentang gue.
Gue kayak gini karena gue udah janji sama bokap lo.
Dia gak mau kalau kasus lo sampai dibawa ke polisi.
Jadi mendingan kita pergi ketemu Aldino sekarang.
Urusan gue udah kelar kok sama dia.
Berarti itu cukup menjelaskan kalau lo itu orang yang egois dan gak bertanggung jawab.
Karena kalau lo bertanggung jawab, lo pasti minta maaf ke Aldino.
Dan selesain semua masalah ini biar bokap lo tenang, Rifki.
Davin ke mana sih?
Kebiasaan banget deh suka telat.
Ih, Baby Davin bikin Rara kaget aja deh.
Ra, ngomong jangan kenceng-kenceng ah.
Kalau ada yang denger gimana?
Habisnya opa dari mana aja bikin Rara nunggu kebiasaan.
Iya maaf, kamu jadi nunggu lama.
Tapi dimaafin kan?
Vin, Rara punya pizza spesial.

Kevin tahu nggak kalau Jungkook BTS tuh suka banget sama pizza.
Masa sih Jungkook suka pizza?
Opa gak tahu Jungkook suka pizza?
Ketinggalan zaman banget deh.
Yaudah mau dong, suapin ya.
Ih, Arin, lo bikin gue jantungan aja deh.
Ya iyalah makan sendiri, orang pizza-pizza gue.
Yaudah, lo liat Michelle nggak?
Gue denger-dengar dari anak IPS.
Katanya si Michelle tuh nekat tau gak sih ngelewatin wilayah IPS.
Udah gitu dia bawa Rifki kabur lagi.
Jangan-jangan Michelle sama Rifki kena masalah lagi.
Aduh, udah deh, mendingan lo temenin gue cari ya.
Ada aja gangguan kalau sama Rara.
Gagal deh dapet pizza dari Rara.
Pasti enak banget itu.
Emang gak ada helm lain apa?
Ini kan punya Riva.
Punya Riva?
Lo merhatiin banget ya.
Itu bukan punya Riva.
Punya gue ya?
Jangan bilang lo cemburu ya sama Riva.
Kalau lu cemburu sama Riva, lu salah orang.
Riva tuh udah teman kecil gue dari lama.
Ya, jadi udah deh.
Jadi cewek tuh jangan cemburuan dah.
Siapa yang cemburu sih?
Ingin banget gue cemburu.
Mulut bisa bilang enggak, tapi kebaca.
Pakai.
Iya, gue tahu.
bisa pake sendiri
Sih?
Bisa pakai sendiri.
Thank you.
yaudah cepetan ayo naik
Udah gak usah diliatin.
Katanya mau ketemu Aldino.
Mau nyelesain masalah?
Lu yang suruh gue cepet-cepet, lu yang lama.
Hadap depan aja.
Udah.
Gue tau nih, lo pasti lagi seneng kan sekarang.
Karena akhirnya kita bisa jalan bareng berdua.
Gak usah basa-basi, bisa kan?
Waktu kita cuma 30 menit.
Gak usah buang-buang waktu.
Gak usah buang-buang waktu. Siap.
gausah ga spontan
Gue tau modus lu, norak.
Itu si Michelle mau dibawa ke mana sama si Rifki?
Yaudah jegat aja. Yuk.
Ayo cepat cepat, kalau jajan jangan lama-lama. Ini masih jam istirahat. Nanti gerbangnya ditutup.
Udah tahu masih jam istirahat malah pakai motor segala. Emang mau pada jalan ke mana?
Banget sih Pak Tarno. Pengen diboncengin pakai motor juga ya? Stop! Tutup gerbangnya. Tutup!
Eh, kalian dengar ya. Eh, terus terang ku bilang sama kalian. Walaupun ini jam istirahat.
Kalian tidak boleh keluar sembarangan, paham? Ada yang protes? Kalau ada yang keberatan, datang ke
Ruangan BK. Paham? Bubar. Ah, ini bajunya masukin, masukin. Kamu anak IPS. Masukin bajunya. Ada lagi sopan santun.
Kebersihan sudah tidak ada lagi. Pak Tarno, aku sudah bicara berapa kali sama
Mulai hari ini, pagar utama itu harus kau kunci dan pagar yang lainnya.